Ke informasi berikutnya, Presiden Joko Widodo melantik Laksamana Madya Irfansyah.
Menjadi Kepala Badan Keamanan Laut dan Sahat Manor Pangabean.
Sebagai Kepala Badan Karantina Indonesia.
Pelantikan berlangsung di ruangan Istana Negara Jakarta pada Rabu sore.
Pelantikan Kabakamla berdasarkan surat keputusan Presiden nomor 118 TPA tahun 2023.
Sementara pelantikan Kabarantin berdasarkan surat keputusan Presiden nomor 117 TPA tahun 2023.
Laksdia TNI Irfansyah sebelumnya menjabat sebagai Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1.
Sejak Januari 2022.
Sementara Sahat Manor Pangabean sebelumnya menjabat sebagai
Staf Ahli Bidang Manajemen Konektivitas Kemenko Marves.